Presidential Club ya tentu positif dan itu hendaknya bisa lebih produktif.
Presidential Club ya tentu positif dan itu hendaknya bisa lebih produktif.
Sehingga terjadi keberlanjutan dari pengalaman dan kegagalan.
Pengalaman tidak boleh diabaikan, kegagalan jangan diulang.
Jangan pernah kita terperosok pada lubang yang sama, sehingga di antara pelajaran-pelajaran yang sudah dilalui bisa menjadi modal.
Gus, tapi kan hubungan.
Bu Mega dengan Pak SBY ataupun Bu Mega dengan Pak Jokowi kan publik tahu kurang baik.
Apakah Presidential Club ini relevan?
Karena seiring dengan waktu kan sudah waktunya melupakan perbedaan dan konflik-konflik yang tidak produktif.
Saya Nitya Anissa, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital,
Pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.